Dengan sejarahnya serta barang-barang tua perlengkapan stasiun.
Jika kemudian terbukti ya perusahaan ini tidak membayarkan THR pegawainya.
Pemandangan indah daerah yang dilalui.
Pernah sampai separah apa dulu? Pernah berdarah luka di mana?

Ketika di sisi lain hari ini masih orang fokus terhadap bagaimana tanggapan PBB terhadap Palestina begitu, Mas Nino.
Nah, di era yang serba digital seperti sekarang, promosi melalui media sosial pun dipilih menjadi strategi untuk menggait banyak pengunjung.